Puluhan rumah di Kampung Cimapak, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, Senin sore diterjang longsoran tanah yang berasal dari bukit.
Dan pendataan jumlah korban longsor hingga kini masih dilakukan.
Inilah saat terjadinya tanah longsor di Kampung Cimabak, Desa Sirna Resmi, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, Senin sore.
Hujan deras yang terjadi sejak pagi hari membuat tebing longsor menimbun puluhan rumah warga.
Warga yang panik berhamburan keluar rumah.
Proses evakuasi pertama setelah kejadian tanah longsor dilakukan dengan peralatan seadanya.
Untuk mengeluarkan jenazah dari reruntuhan rumah yang tertimbun tanah longsor.
Saat dihubungi lewat sambungan telepon, Kepala Seksi Kedaruratan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Sukabumi, Eka Widiaman mengatakan,
Dari data sementara, ada 34 rumah yang tertimbun tanah longsor.
Namun belum diketahui jumlah pasti korban meninggal dunia dan korban selamat karena masih dalam pendataan.
Akibat hujan deras sejak Senin sore hingga malam, proses evakuasi dihentikan sementara.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca longsor di Sukabumi, sudah ada jurnalis Transmedia Anza Suseno.
Selamat pagi Anza, bagaimana keadaan terbaru di sana dan berapa jumlah korban sejauh ini?
Baik, pemirsa di rumah, saat ini.
di tempat terjadinya tanah longsor
Di Kampung Cimapak, Desa Sinaresmi, Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Yang terjadi pada sore kemarin.
Dari data terkini total sebanyak 28 rumah tertimbun tanah longsor.
Kemudian ada 30 kepala keluarga dengan jumlah jiwa.
Ada 107 jiwa yang tinggal di perkampungan yang diterjang tanah longsor.
Dari proses evakuasi yang dilakukan petugas gabungan dari Basarnas Kabupaten Sukabumi,
BPBD Kabupaten Sukabumi, PMI, dan TNI Polri pada Senin malam.
Dua ditemukan tewas saat itu posisi korban sudah tertimbun tanah longsor.
Atas nama Endah 30 tahun dan Tata 7 tahun.
Dari hasil identifikasi kepolisian Polres Sukabumi,
Jenazah sudah diketahui dan sudah diambil oleh keluarganya.
Sementara 3 orang masih selamat dievakuasi ke Rumah Sakit Pelabuhan Ratu akibat patah tulang tertimpa material bangunan.
Dan 61 orang selamat dan sudah diungsikan ke SD Cimapak dan rumah warga sekitar.
Hingga pagi hari ini, hujan masih terus mengguyur di lokasi terjadinya tanah longsor.
Hari ini proses evakuasi akan dilakukan oleh tim SAR gabungan.
Dan akibat medan yang terjal dan sempit membuat alat berat tidak dapat masuk ke lokasi tanah longsor.
Dan harus dievakuasi menggunakan alat manual.
Sementara itu posko di lokasi kejadian sudah dibangun posko darurat.
Di mana proses evakuasi jenazah akan dilakukan dan akan diidentifikasi.
Di posko yang sudah dibangun oleh kepolisian dan tim SAR gabungan.
Sementara itu warga sekitar dan TNI, Polri, dan tim SAR gabungan.
Sudah berada di titik lokasi tanah longsor dan akan melakukan proses evakuasi di pagi hari ini. Begitu.
Baik, Anza, lalu berapa kerugian yang diperkirakan dan bagaimana dengan proses evakuasi korban?
Untuk kerugian saat ini belum ada yang memastikan karena.
Di lokasi masih tertimbun begitu tebalnya tanah longsor.
Akibat sawah yang ada di tebing menggerus perkampungan yang ada di bawahnya.
Sekitar 28 rumah dan belum ada dinyatakan berapa total kerugian dari pemerintah setempat.
Dan saat ini proses evakuasi masih terus berjalan.
Dan jam 8 nanti setelah apel pagi ini.
Tim SAR akan menuju lokasi dan akan mengangkut puing-puing dari tanah longsor tersebut. Gitu.
Baik Anza, nanti kami masih akan memantau perkembangan proses evakuasi dari Anda.
Dan selamat bertugas kembali Anza Suseno, jurnalis Transmedia.